Anda kembali di Redaksi Siang, persaingan yang ketat di antara pebisnis kuliner.
Menuntut mereka untuk meningkatkan daya saing dengan membuat strategi-strategi khusus.
Seperti menawarkan konsep unik pada kafe yang dapat menarik minat konsumen.
Produser lapangan Rizka Rizlia akan mengajak Anda berkunjung ke tiga kafe tematik di Kota Bandung.
Kota Bandung syarat dengan usaha kuliner, tapi kini sebuah tempat kuliner tidak cukup hanya dengan menjual makanannya saja.
Tapi juga perlu memberikan inovasi untuk mempertahankan eksistensinya.
Salah satunya adalah dengan memberikan sentuhan tematik pada konsep kafenya.
Kafe bertema Doraemon salah satunya.
Toko kartun Jepang terkenal pada tahun 90-an ini diaplikasikan sebagai konsep kafe.
Kecintaan pemilik pada Doraemon dijadikan strategi bisnis oleh pemilik untuk meningkatkan minat pengunjung.
Tempatnya dilengkapi pernak-pernik Doraemon seperti boneka, stiker dinding, dan aneka pajangan.
Hingga peralatan makan.
Untuk awal konsepnya kita berdasarkan dari komunitas Doraemon.
Tadinya sih kita untuk menciptakan The Mourners ini.
Tempat berkumpulnya komunitas Doraemon, pecinta Doraemon yang ada di Bandung.
Selain pernak-pernik, deretan komik-komik Doraemon pun tersedia di sini.
Pengunjung bisa menunggu makanan yang datang sambil membaca komik.
Guna menarik minat konsumen, inovasi pada menu kuliner pun dapat dilakukan.
Seperti di kafe bertema Doraemon ini.
Yang turut membuat menu makanannya menjadi tematik.
Seperti dorayaki, nasi bento, dan sop buah.
Sebenarnya bento ini sama seperti bento pada umumnya.
Hanya saja dilengkapi dengan nori yang ada di atas kepala nasi yang membentuk kumis kucing.
Sehingga bentuknya mirip dengan Doraemon.
Sop buahnya pun sama, hanya ditambahkan agar-agar berwarna biru berbentuk Doraemon.
Kita tanya apa kata pengunjung soal kafe ini.
Ada kayak kamar yang harusnya biasa tempat tidur buat Doraemonnya sendiri.
Hanya berupa tempelan stiker ya.
Kemudian juga biasanya ada meja belajar.
Nggak ada banyak belajarnya.
Seiring perkembangan zaman pula, ketika mencari tempat makan,
Sebagian pengunjung bukan hanya melihat referensi menu makanannya saja,
Tapi juga suasana.
Pertama sih cari ya, sekarang kan lagi kayak apa ya?
Lagi gencar-gencarnya yang cari tempat yang instagramable kayak gitu.
Peluang inilah yang dimanfaatkan tiga lulusan universitas ternama di Kota Bandung.
Dengan menawarkan desain menarik dari kafenya, yakni kafe bertema kardus.
Kardus dipilih karena merupakan material yang green design dan dapat didaur.

Yang digunakan adalah kardus baru yang sengaja dibuat menyesuaikan dengan hasil desain.
Kalau untuk di cafe ini kita memang custom.
Karena kebetulan produk yang kita pakai ini inovasi baru di Indonesia.
Jadi kardusnya lumayan tebal dibanding kardus-kardus yang kita tahu.
Nah, untuk kursi sendiri yang kakak dudukin ini kan kuat 300 kilo nih.
Karena kardus yang kita pakai itu beda sama kardus-kardus yang biasa kita tahu.
Jadi kardus ini tuh kelasnya kelas AA untuk furniture-nya.
Sedangkan untuk dekorasi seperti kardus yang kita tahu.
Buat ngepak barang itu kelas F, seperti itu.
Tak ada penggunaan lem ataupun paku dalam semua dekorasi dan interiornya.
Sistem bongkar pasang diaplikasikan untuk memudahkan perawatan juga perbaikan saat ada kerusakan.
Selain itu, dengan sistem bongkar pasang, proses pengiriman kardus pun lebih cepat.
Membuat pengunjung betah berlama-lama berada di sebuah kafe karena konsep unik yang ditawarkan.
Kini menjadi salah satu fokus pemilik kafe.
Pasalnya, jenis dan rasa makanan
Tak lagi jadi soal bagi pengunjung.
Tidak ada menu yang menonjol di kafe ini.
Semuanya cenderung bisa ditemukan di mana saja, seperti seblak, nasi goreng, juga cireng.
Tapi seperti kita ketahui, kafe ini memang mengedepankan nilai suasana, bukan menu makanannya.
Ada pula kafe yang menawarkan
Konsep segar lainnya, yakni kafe berkonsep gua.
Konsep guanya dibuat semirip mungkin dengan suasana ala Santorini.
Terdapat tulisan ala zaman purba di dinding gua.
Namun, tak ada makna khusus pada tulisan seperti pada gua asli.
Tapi hanya untuk menambah nilai estetik.
Gua itu kan sebenarnya di Indonesia mungkin belum ada ya tema-tema gini ya.
Dengan kita di Indonesia tuh senang, orang tuh senang selfie ya, senang yang unik-unik.
Untuk itu pas kebetulan anak-anak saya sering traveling.
Senang melihat kok di Santorini kelihatannya kok unik nih untuk dibikin di Bandung.
Pemiliknya yang merupakan atlet tenis nasional Albert C.
Juga menambahkan konsep olahraga pada kafe gua ini.
Menyandingkan kafe tematiknya dengan tempat olahraga tenis meja.
Serta futsal dan basket dalam ruang.
Hal ini juga merupakan strategi tambahan untuk menarik minat pengunjung.
Kita rela bayar lebih lah untuk kenyamanan.
Untuk ini lumayan apa istilahnya untuk foto-foto gitu.
Tempatnya bagus lah untuk nongkrong.
Untuk merangkul pengunjung dari segala segmentasi.
Kafe ini menawarkan ragam menu makanan.
Mulai dari makanan khas Indonesia hingga makanan Cina dan Eropa.
Tuntutan bisnis kuliner saat ini bukan hanya soal makanan.
Tapi juga konsep dan nuansa yang ditawarkan.
Agar pengunjung mau menghabiskan waktunya.

Termasuk usaha kuliner.
Siapa yang kreatif dan inovatif, dialah yang akan bertahan.
Rizka Rizlia, Bandung.